Yuk, naik. Katanya mau pergi.
Ya kan mau muter dulu.
Ya udah muter aja.
Kalau bapak rumah tangga terus pintar masak.
Jangan terus terusan anaknya digorengin ceplok telur.
Makanan tuh harus variatif.
Kamu kalau udah marah ya.
Mirip bener sama ibu-ibu.
Saya punya sesuatu yang mau saya tunjukin sama kamu, Kum.
Apaan sih, Dang?
Apaan sih, Dak? Jangan kotor.
Saya teriak begal nih.

Masakan saya rusak semua nanti.
Eh, ya Allah.
Handphonenya harusnya simpen dulu.
Kenapa sih nggak dikasih saya aja?
Itu kan handphonenya Aceng, Kang Dadang.
kalian berdua keluar sana sana sana

Kok di luar sih, Kang?
Rumah kamu gerah.
Kirain teh pulang.
Teh Neneng kapan pulangnya?
Nanti tanggal 24.
Beda atuh, Nin. Ah.
Maksud saya teh tanggalnya deketan.
Cuma beda satu hari.
Teh Neneng mah enak.
Dari Hongkong teh naik pesawat.
Istri kamu pulangnya nggak pakai pesawat, Nin?
Nyebrang dulu ke Batam.
Terus naik bis malam ke Jakarta.
Lama tuh nyampe nin.
2 atau 3 hari baru nyampe.
Biar irit, Kang.
Itu lagi ngerjain apa, Kang?
Persiapan untuk klien kita yang akan datang.
Hebat ya, Kang.
Aduh, udah nih nah.
Ke dalam aja, ngeganggu amat sih ya.
Jadi nggak konsen nih. Ah.
Iya atuh, Kang.
Saya masuk dulu.
Silahkan duduk, Ce.
Cucu udah ngasih kabar belum?
Mau jemput juga.
Mau jemput Juhana pakai Marawis.
Nggak ada, Cek.
Terus Kang Asep mau jemput Juhananya di mana?
Katanya saya nunggu di rumah aja, Ce.
Bawanya nggak banyak kok.
Kalau gitu saya aja yang jemput Juhana di kantor ya.
Ya udah, saya permisi ya, Kang.
Tuti itu salah ngegulungnya.
Itu teh pekerjaan laki-laki.
Kamu lebih baik pulang saja sana.
Masa akunya mau ngebantuin malah disuruh pulang sih?
Kamu nanti kecapean.
Dan kena debu-debu karpet ini.
Nanti kecantikannya hilang.
Opa Ustadz ternyata totwit.
Oh, ya biasa begitu mah.
Kalau gitu akunya pulang dulu yuk.
Kang Kusoy.
Aduh, aduh.
Cucu juga kangen sama Entut.
Encut, katanya ketemuannya nanti sore.
Yang aplusannya cucu tadi udah dateng.
Makanya cucu boleh pulang.
Yaudah tuh, yuk kita cari tempat ngobrol.
Katanya mau pergi.
Ya kan mau muter dulu.
Ya udah muter aja.
Ibu guru sama ibu dokter minta maaf ya.
Karena sempat salah jumlah nilainya Debbie.
Dan sempat mengumumkan kalau Debbie itu nggak masuk ke final.
Gak apa-apa kok, Bu Guru Yola.
Penampilan Debbie dan penyampaian materi kultum Debbie kurang bagus.
Cuma ibu guru sama ibu dokter aja yang sempat salah jumlah nilai kamu.
Sebenarnya nilai Debbie yang paling tinggi kok.

Yola bohong.
Pasti Bu Guru Yola diancam sama papa.
Wah, Ciraos teh pasti sebentar lagi rame.
Kan para TKWT pada pulang.
Cut kangen yuk ngurusin TKW.
Cucu teh kangennya sama Ciyoyo.
Ya udah, Encut.
Mendingan Encut balik lagi aja.
Kerja di Ciraos.
Supaya kita tuh jadi lebih sering ketemu.
Encut, Encut puasa kan?
Ya udah, kita cari makanannya di sini aja yuk buat buka puasa.
Berlindung.
Pa, Pa, Papa.
Debbie benci sama papa.
Hah? Kenapa benci?
Papa kenapa sih, Pa?
Harus ikut campur tentang lomba kultum?
Papa maksa Bu Guru Yola biar Debbie lolos ke final.
Debbie mau sama temen-temen, Pa.
Debbie, hidup itu memang begitu.
Kita dikasih kelebihan uang, kelebihan harta, supaya kita bisa mengatur orang lain.
Kita bisa hidup sesuka hati kita.
Tuh contohnya di luar banyak. Orang kaya yang punya anak tidak lolos ujian, tidak lolos kerja.
Tapi dengan adanya uang, selesai.
Nah, itu kelebihannya kita punya uang banyak, Debbie.
Kita bisa mendapatkan apa pun.
Tapi caranya bukan kayak gitu, Pa.
Itu namanya curang.
Debbie, itu bukan namanya curang, sayang.